Mari kita tinggalkan cara lama untuk mengubah foto dengan teknik yang membosankan.
Aplikasi yang satu ini bisa memberikan pola baru dari sebuah foto untuk menjadi sebuah karya seni yang indah.
Prisma, aplikasi yang dapat mengubah foto menjadi karya seni.
Filter terinspirasi oleh karya seni klasik.
Filter foto dapat diatur dengan bebas tanpa mengubah bentuk foto asli seperti ini.
Anda dapat menjadi pelukis ekspresionisme berikutnya.
Versi baru aplikasi Prisma memungkinkan Anda mengedit foto secara offline, sehingga pesan-pesan seperti ini seharusnya menjadi sesuatu dari masa lalu.
Hasil karya terbaik di ujung jari Anda.